Konflik tahta Sultan di Keraton Kasepuhan Cirebon, Jawa Barat kian memanas.
Rabu siang, masa pendukung masing-masing sultan terlibat bentrokan.
Kedua kubu saling lempar batu di lingkungan Keraton Kasepuhan, Kota Cirebon.
Bahkan bentrokan dan lempar batu meluas hingga ke halaman depan keraton.
Bentrokan baru dapat diredam setelah pihak kepolisian diterjunkan ke lokasi.
Selain membubarkan massa, aparat juga meminta para pendukung keluar dari kompleks keraton. Kami, kepolisian, akan meluruskan sesuatu yang salah dan menegakkan hukum jika memang ada yang kesalahan dan terjadi pidana. Ya, tapi sampai saat ini belum ada pengaduan atau laporan kepada.
Saya waktu kami ke sana tadi nggak ada laporan. Sejak Rabu pagi, ketegangan sudah terjadi di Kompleks Keraton Kasepuhan, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Pihak pendukung Raharjo Jali dan pihak pendukung Sultan Lukuman Julkaidin.
Sultan Sepuh Keraton Kasepuhan ke-15 saat ini terlibat adu mulut di pelataran keraton.
Insiden bermula saat Raharjo Jali yang dikukuhkan sebagai Sultan Aluda II oleh pendukungnya.
Melantik beberapa perangkat jabatan keraton di Bangsal Jinem Pangrawit.
Namun pihak pendukung Sultan Kasepuhan ke-15 saat ini,
Raja Adipati Lukman Zulkaidin berusaha membubarkan pelantikan itu.
Lantaran dianggap tidak sah dan tidak ada izin dari pihak Badan Pengelola Keraton Kasepuhan.
Ketegangan itu akhirnya dapat diredam setelah kedua belah pihak berusaha menenangkan diri.
Namun pihak Badan Pengelola Keraton Kasepuhan sudah melaporkan kasus ini ke pihak kepolisian.
Konflik kepemimpinan di keraton bersejarah ini mulai mencuat lantaran ada pihak-pihak.
Yang menolak Lukman Zulkaidin sebagai Sultan Keraton Kasepuhan.
Menggantikan ayahnya Sultan Sepuh Arif Natadiningrat yang wafat pada tahun lalu.
Belum ada komentar dari kedua belah pihak yang bersengketa.
Sementara itu, akibat bentrokan siang harinya hingga Rabu sore,
Kawasan Keraton Kasepuhan Cirebon masih terus dijaga oleh petugas kepolisian dan TNI.
Untuk mencegah kemungkinan konflik susulan.